Ya, sementara itu pemerintah Provinsi DKI Jakarta menetapkan kebijakan asimetris.
Dalam penetapan upah minimum provinsi.
Adapun untuk usaha yang terkena dampak pandemi COVID-19 dapat mengikuti UMP 2020.
Mengacu pada Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015.
Dengan mempertimbangkan pertumbuhan PDB dan tingkat inflasi nasional.
Maka kenaikan UMP ditetapkan sebesar 3,27%.
Sehingga UMP tahun 2021 ditetapkan sebesar 4,4 juta rupiah.
Adapun bagi usaha yang terkena dampak pandemi dapat mengikuti UMP 2020.
Dan diminta melaporkan ke Dinas Tenaga Kerja.
Kriteria usaha yang diperbolehkan untuk tidak menaikkan UMP.
Masih akan disusun oleh Dinas Tenaga Kerja.
Kebijakan yang diambil adalah kebijakan UMP asimetrik.
Di mana UMP tahun 2000.
Ditetapkan sebesar 4.416.186 rupiah, 548 sen.
Nah, ini adalah UMP tahun 2021.
Adapun pengusaha, perusahaan atau pemberi kerja.
Yang terdampak secara ekonomi.
Oleh pandemi COVID.
Bisa menerapkan UMP yang sama dengan tahun 2020.